Halo, selamat malam. Di awal tahun ini KPK membuat gebrakan dengan melakukan operasi tangkap tangan terhadap komisioner KPU.
Wahyu Setiawan. Tidak hanya Wahyu yang menjadi pusaran cerita, namun kabarnya ada drama di balik OTT KPK.
Di awal tahun ini yang diduga melibatkan petinggi partai politik.
Problem ini tidak hanya persoalan korupsi, tapi juga wibawa KPU sebagai lembaga yang punya tugas menyelenggarakan sarana sirkulasi elit di negeri ini.
Apakah ini menunjukkan KPK masih punya taji? Apakah KPU tetap punya wibawa setelah kasus OTT ini?
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas episode KPU Terseruduk Banteng.
Pertama, saya menyampaikan.
Sampaikan permohonan maaf.

KPU Indonesia. Ini.
Ketika KPK mengundang kami pun saya akan datang. Itu merupakan bagian dari tanggung jawab warga negara.
Oke, penangkapan komisioner KPU dan beberapa pihak lain karena perkara suap tidak hanya menimbulkan problem hukum dan integritas.
Namun juga memunculkan drama di balik OTT kali ini.
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama anggota Komisi 3 DPR dan juga politikus PD Perjuangan.
Ada Bang Arteria Dahlan. Bang Arteria.
Terima kasih sudah datang. Assalamualaikum.
Kemudian ini kita impor langsung dari Sumatera Barat.
Ada Direktur Pusako Universitas Andalas yang juga aktivis anti korupsi.
Ada Ferry Amsari, Mas Ferry, terima kasih.
Dan yang ini agak spesial penampilannya.
Apakah karena KPU terjaring OTT kemudian dia memilih untuk melepaskan pecinya?
Ada Bung Ray Rangkuti, analis politik dari Lingkar Madani.
Jadi hari ini kenapa nggak pakai peci, Bung Rey?
Ya. Karena sedih? Sedih aja kali ya. Sedih.
Bentuk kesedihan saya memaksa dia untuk bilang kalau itu bagian dari kesedihan.
Yang juga hadir bersama kita untuk berdiskusi dan bergabung bersama kami dari gedung KPK.
Ada jurubicara KPK, ada Mas Ali Fikri.
Selamat malam Mas Ali.
Selamat malam, Mas Budi.
Ya, terima kasih sudah datang. Boleh tepuk tangan untuk Mas.
Ali Fikri dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan kita tidak hanya berempat di sini.
Karena sudah ada teman-teman dari UIN Jakarta dan UPN Veteran Jakarta.
Tahun baru setelah sempat diragukan Bang Terry oleh Bang Ferry dan juga Ray Rangkuti dan kawan-kawan.
KPK katanya nggak akan punya taji apa apa untuk bisa melakukan sesuatu dengan undang undang yang baru ini.
Tapi ada shock terapi di awal tahun 2020 dengan.
Bagaimana sebenarnya KPK mulai mengendus kasus ini?
Apa yang membuat ini terendus dan di mana kejanggalannya?
Baik, Mas Budi.
Jadi awal mula perkara ini tentu KPK memperoleh informasi.
Kemudian termasuk juga latar belakang politiknya.
Siapa di apa latar belakang politiknya.
Tetapi memang ada laporan masyarakat bahwa akan terjadi transaksi gitu ya.
Dugaan tindak pidana korupsi penerimaan suap begitu.
Oleh karena itu kemudian tentu ini ditelaah lebih lanjut dan ditindaklanjuti oleh KPK gitu.
Nah, selanjutnya tim ke lapangan dan memantau adanya dugaan transaksi tersebut gitu.
Dan kemudian mengamankan para pelaku yang diduga tadi akan melakukan tindak pidana korupsi suap menyuap gitu.
Nah, akhirnya pada tanggal 8 ya sampai 9 itu tim KPK ada mengamankan total ada 8 orang.
Yang tentu kita sudah disampaikan dalam konferensi pers pada saat hari Kamis malam itu.
Setelah kemudian melalui proses gelar perkara.
Ada diskusi panjang di sana.
Berdasarkan bukti permulaan yang cukup begitu.
Akhirnya kemudian forum menyepakati kita menetapkan dua orang.
Tersangka selaku pemberi suap dan dua orang tersangka selaku penerima suap, begitu Mas Budi.
Mas Ali, tapi ketika kita bicara mengenai kasus ini tidak hanya.
Tapi masyarakat juga mendengar ada selentingan banyak media massa memberitakan bahwa ada drama-drama di balik operasi tangkap tangan.
KPK kali ini. Saya mau tunjukkan satu artikel.
Drama ini saya bacakan artikel di Detik, Mas Ali, ada insiden saat tim OTT KPK sambangi PT IKA, koma diminta tes.
Banyak sekali kita mendengar ada insiden atau apa namanya drama di PT IKA.
Apa yang terjadi sih dalam perspektif Anda?
Baik, Mas Budi. Jadi kan begini.
Tim melakukan operasi tangkap tangan di lapangan adalah operasi tertutup.
Atau penyelidikan tertutup.
Dan ini sudah biasa kami lakukan ya.
Pada saat itu adalah bagian dari operasi yang besar dalam pengertian kegiatan-kegiatan.
Yang secara terus berkesinambungan ketika tadi terduga atau terperiksa.
Atau orang tadi yang berdasarkan laporan masyarakat akan melakukan tindak pidana kita amankan.
Tentunya kita akan menyisir lebih jauh pihak pihak lain.
Yang akan sebagai bahan dari tim penyelidik untuk lebih memperkuat gitu ya.
Nah, pada saat itu tim di lapangan memang akan mengamankan beberapa pihak yang terkait dengan perkara ini.
Dan dideteksi memang ada di sekitaran, ada di sekitaran PT IKA, ada di sekitaran PT IKA.
Tim kemudian bergerak ke sana.
Namun ketika kemudian ada di sekitaran sana ada terjadi kesalahpahaman.
Kesalahpahaman ini terjadi adalah pada saat itu di sekitar PT IKA.
Memang akan atau sedang dilakukan sterilisasi tempat.
Karena besoknya akan ada acara di sana.
Nah, ketika kemudian dari pihak pengamanan di sana itu melakukan sterilisasi.
Nah, ketemulah dengan tim kami yang di lapangan gitu.
Siapa yang ingin dicari?
Mas Ali, siapa yang ingin dicari di sekitaran kompleks PT IKA oleh penyelidik KPK waktu itu?
Itu tentunya pihak-pihak yang nanti berhubungan.
Tadi yang kemudian akhirnya totalnya ada 8 orang itu kan yang kemudian kita amankan.
Anda tidak mau menyebut nama, Mas?
Ya, bagian dari itu yang selanjutnya ya yang kami amankan itu.
Namanya kalau bisa Anda sebut mungkin Mas Ali?
Mungkin publik ingin tahu siapa yang ada di PT IKA di sekitar situ.
Kami tidak bisa.
Ya, kami tidak bisa menyebutkan siapa siapanya yang dicari pada saat itu.
Karena ini kan bagian dari penanganan perkara, Mas Budi ya.
Mas Ali, bagaimana Anda menjawab juga komentar publik dan macam-macam yang ada di media massa?
Seberapa benar atau seberapa salah informasi itu?
Mas Budi, ini yang dimaksud yang di mana ini?
Kita bicara PT IKA dulu, Mas Ali.
Saya kira tidak ada.
Kemudian di situ proses dihalang halangi dan sebagainya.
Karena terjadi kesalahpahaman.
Karena dari pihak PT IKA akan mensterilisasi.
Saya pikir hal yang wajar ya.
Ketika kemudian tempat harus steril dari siapa pun ya yang ada di situ.
Karena memang mau ada kegiatan.
Karena besoknya akan ada kegiatan. Hal yang
Hal yang biasa saya kira begitu.
Jadi bukan dihalang-halangi karena ingin menyembunyikan seseorang atau sesuatu gitu, Mas Ali.
Faktor teknis prosedural saja biasa ya.
Ya, saya kira bukan itu yang kita tangkap ya.
Karena ini murni kesalahpahaman.
Karena ada seleksi tempat.
Bahwa tim memang bergerak di sana, ya.
Karena memang ini bagian dari operasi besar tadi mencari pihak-pihak.
Dalam rangka operasi tangkap tangan atau penyelidikan tertutup ini.
Baik, Mas Ali ditahan dulu.
Saya mau ke Dr. Ferry Amsari nih.
Mungkin Mas Ali tadi sudah memberikan hint.
Kita sudah tahu pemberitaannya seperti apa.
Mungkin Anda punya terjemahan lain dan informasi lain.
Kalau dari bahasa Mas Ali sendiri misalnya.
Bahwa ini sedang ada acara di PT IKA.
PT IKA itu kan perguruan tinggi ya.
Bukan aparat penegak hukum.
Teman-teman KPK yang masuk ke dalam PT IKA sedang menjalankan tugas pro justisia.
Kalau tugas pro justisia itu dihalang halangi oleh orang orang tertentu.
Termasuk orang-orang yang ada di dalam perguruan tinggi.
Itu bisa dianggap sedang melakukan.
Tindakan menghalang-halangi proses hukum.
Meskipun kata KPK tadi nggak dihalang lagi loh, Bung Ferry.
Iya, ini orang mau masuk.
Kan kita mendengar, kita bicara Mas Budi soal informasi di luar.
Efek dramatis yang disampaikan oleh Mas Budi tadi.
Oleh Pak Jubir dikatakan tidak ada penghalang-halangan.
Cuma ada sesuatu yang wajar.
Ada proses orang mau buat acara, mau disterilkan.
Tidak boleh ada steril.
Yang paling diutamakan adalah.
Proses penegakan hukumnya.
Harusnya dipersilahkan masuk.
Jadi proses penegakan hukum yang harus didahulukan.
Anda mencium bau amis berarti di sini?
Saya mencium KPK mungkin sedang takut saja. Ya.
Sehingga kemudian lebih mengutamakan acara seremonial.
Dibandingkan proses penegakan hukum.
Dan itu bagi saya tidak wajar.
Karena ingat di pasal 21 tidak dihapus oleh undang-undang yang baru.
Kemudian proses hukum yang dihalang halangi.
Itu bisa kena pidana.
Bung Rey ada pendapat soal ini?
Ini sebelum kita bicara yang lain, kita lokalisir.
Sebetulnya banyak keganjilan dari informasi yang disampaikan oleh Bung Ali tadi ya.
Kok orang ditanya.
Kan mestinya kan penyidik KPK ini datang dengan identitas yang lengkap.
Dengan maksud dan tujuan yang susah sangat jelas kan.
Kok masih ditanya juga?
Kalau identitasnya jelas.
Dengan maksud dan tujuan juga jelas.
Kok harus dites urin segala?
Kan kira-kira gitu.
Kalau cuma kesalahpahaman.
Kenapa harus sampai dites urin?
Apakah penyidik KPK sampai ngotot?
Sampai misalnya berbantah bantahan di PT IKA itu.
Pengamanan internal PT IKA itu makin tambah curiga terhadap.
Apa istilahnya itu ya.
Penyidik-penyidik KPK ini.
Apalagi kemudian saya dengar juga.
Maksud dan tujuannya.
Disampaikan kepada kita itu.
Mau sholat katanya di PT IKA.
Kok orang mau sholat harus dites urin juga?
Nggak tahu kan.
Informasi kan beredar juga.
Ada yang menyebut sebetulnya.
Nggak dalam konteks lagi mengamati.
Hanya lagi singgah sebentar.
Mau sholat dan seterusnya.
Aneh juga menurut saya.
Informasi-informasi yang disampaikan oleh.
Nah, pertanyaan lainnya tentu saja.
Itu penyidik ngapain sih ke PT IKA?
Kalau nggak ada sesuatu yang dikejar.
Kan kira-kira gitu ya.
Bung Ray ditahan dulu.
Kita kasih kesempatan Bung Ali.
Tapi kita harus break dulu, Mas Ali.
Sebentar kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas dan tadi.
Sudah ada jawaban dari.
KPK bahwa ini tidak ada yang menghalang halangi.
Namun aroma amis dicium oleh.
Bung Ferry Amsari dan Ray Rangkuti.
Yang hari ini tidak memakai kopiah gitu ya.
Gimana Anda menjawab keraguan keraguan?
Dari masyarakat sipil tadi.
Baik, Mas Budi.
Yang perlu kami perjelas ya.
Atau biasa kita melakukan operasi.
Ott ini adalah.
Ini harus kita garis bawahi dulu.
Apalagi dengan cara.
Operasi penyelidikan secara tertutup.
Kita tahu penyidikan ada dua ya.
Dan penyelidikan tertutup.
Yang kemarin itu adalah penyelidikan tertutup.
Tentunya tim penyelidik.
Punya strategi-strategi tertentu.
Salah satu contoh misalnya begini, Mas.
Tentunya kan kita punya strategi.
Kan tidak terbuka identitas kita.
Misalnya siapa kita dan sebagainya.
Karena ini adalah penyelidikan tertutup.
Kemudian yang kedua.
Ini yang perlu digarisbawahi juga.
Saya mengomentari apa yang disampaikan.
Oleh Pak Ferry tadi.
Gitu, bahwa di sana ada penghalang-halangan.
Harusnya aparat penegak hukum tidak bisa dihalang-halangi.
21 Undang-Undang Tipikor sudah sangat jelas.
Yang disebut menghalangi di sana adalah.
Yang pertama adalah proses penyidikan.
Dan yang kedua adalah proses penuntutan.
Kita coba baca kembali di undang undang itu.
Yang saat itu terjadi adalah.
Kita belum pro justisia.
Kita belum punya upaya paksa.
Nah, ini yang kita harus tahu dulu.
Sehingga KPK taat aturan.
KPK taat hukum acara.
Sehingga kita tidak bisa serta merta.
Bahwa kita kemudian merasa dihalang halangi.
Saya pikir ya karena kesalahpahaman.
Tadi sekali lagi ini operasi tertutup ya.
Punya strategi strategi tertentu.
Sampai kemudian ada di tes urin dan sebagainya.
Sekali lagi itu.
Operasi tertutup itu tidak berbeda jauh.
Atau berbeda jauh dengan operasi atau penyelidikan secara terbuka.
Yang kita jelas identitas kita siapa.
Sebelum ke Bang Terry.
Bung Rey ada yang mau ditambahkan?
Kalau dalam kisah yang kita baca di mana mana itu.
Itu hampir 7 jam ya.
Antara proses itu muncul sampai penjemputan.
Kan kira-kira penjemputan dari salah satu.
Di KPK dan seterusnya itu.
Lah ini kalau orang dalam konteks.
Sedang melakukan proses penyelidikan.
Yang sedang tertutup.
Sudah dihimbau untuk keluar.
Tidak mau keluar.
Itu mau dikatakan apa kepada penyidiknya?
Padahal mereka identitasnya bukan penyidik KPK.
Yang secara terbuka.
Itu pertama gitu.
Ketika ia ditahan.
Katakan apa benar 7 jam atau tidak, saya nggak tahu.
Nanti mungkin dikonfirmasi oleh Bung Ali.
Yang mungkin yang muncul di publik kan 7 jam sekian gitu ya.
Korbit atau apa.
Dari internal KPK untuk menjemputnya gitu.
Apakah memang orang ini sama sekali tidak diberi?
Identitas bahwa mereka adalah orang dari KPK.
Jadi janggal sekali menurut.
Tentu saya janggal.
Sebetulnya kan kalau penyidikan.
Kemudian ada orang curiga ini anda mau apa.
Ditanya, Anda mau apa, Mas?
Kami sedang mau sholat saja.
Misalnya begitu ya.
Tapi kok sampai ditahan sampai 7 jam buat apa?
Mestinya 1 jam aja ditahan, 2 jam aja ditahan.
Penyidik KPK udah keluarkan identitas.
Kami dari KPK ya.
Kira-kira begitu loh.
Saya mau ke Bang Terry.
Anda mencium kejanggalan yang sama nggak seperti
Bung Ferry dan Bung Rey tadi, Bang Terry.
Dalam proses PT IKA misalnya.
Kebetulan kan kalau saya kan perspektifnya hukum.
Kami di Komisi 3 juga urusannya urusan hukum.
Pertama-tama saya ucapkan.
Selamat bertugas ini ke Pak Ali.
Juru bicara KPK yang baru.
Kelihatannya jauh lebih sejuk.
Tidak juga terpancing ya untuk membicarakan perkara inilah.
Memang figur jurubicara ya seperti itu.
Kita apresiasi lah.
Yang sebelumnya kurang setuju.
Kemudian yang kedua memang.
Tadi dikatakan apa?
Titlenya KPU terseruduk banteng.
Malah mungkin banteng ini yang.
Kalau kami sih.
Kalau terseruduk banteng kesannya kami yang aktif.
Jadi nanti kita juga akan jelaskan.
Bagaimana duduk perkara yang sebenarnya.
Kami dalam posisi.
Setiap proses hukum.
Yang sedang dan akan terjadi selanjutnya di KPK.
Sekalipun memang ada.
Kita katakan itu memang.
Daripada PDI Perjuangan.
Kalipun yang bersangkutan mungkin bekerja.
Dengan Pak Sekjen itu.
Berikutnya kami juga.
Ingin sampaikan, PDI Perjuangan.
Punya banyak perspektif.
Tapi kami juga tetap.
Menghormati proses hukum.
Contohnya apa? Kalau ditanya OTT.
Kalau diksi OTT.
Itu kan diksi hukum.
Seketika, beberapa saat.
Diketemukan alat bukti dan sebagainya.
Peristiwa pemberian uangnya tanggal
24 atau 26.
Jauh ya dari seketika.
Kok ada peristiwa suap?
Yang sudah jelas bahwa.
PDI Perjuangan ini digagalkan.
Jadi logika nalar akal.
Sehat publik pun juga harusnya kan.
Juga akan tercederai. Tapi.
Kembali lagi kita mengajak.
Semua pihak untuk fokus.
Untuk melakukan pencermatan ini.
Begitu juga dikait-kaitkan.
Tadi dengan masalah.
Dan kami juga sudah konfirmasi.
Yang bersangkutan tetap.
Istiqomah, yang bersangkutan juga.
Mengatakan saya akan tanggung jawab.
Harus datang ke KPK untuk.
Mendengarkan atau membuat klarifikasi.
Di mata hukum kita siap.
Tapi memang yang agak keberatan ya.
Langsung menyerang kehormatan.
Sekjen dan kehormatan beliau.
Ini framing menurut Anda, Bang?
Ya, ini yang kita katakan.
Saya mengajak semua pihak.
Lebih peka lagi.
Lebih peduli lagi untuk mencermati fakta hukum ini.
Ya tadi saya katakan.
Apa iya ini persetujuan?
Ini jelas, Pak, untuk melakukan perbuatan.
Yang seperti ini.
Seandainya pun misalnya.
Ada uang ke sekjen atau ke siapa.
Nggak cukup di situ.
Harus pleno partai, Pak.
Ada ruang yang nggak nyambung.
Di sini yang coba dipaksakan.
Begitu juga di KPU.
Main sama Wahyu, nggak cukup Wahyu seorang.
Dia pun juga harus pleno.
Tapi nggak apa-apa lah, kita mohon sekali.
Dan kami membuka ruang.
Sekjen juga mengatakan PDI Perjuangan.
Sekjen PDI Perjuangan akan.
Teman-teman di KPK ini.
Untuk menyelesaikan perkara.
Kalau dikatakan ada drama.
Kami ini kena korban politik.
Yang luar biasa ini. Kita mau.
Waktu itu mau rakernas.
Dan betapa teman-teman.
Harus paham juga.
Semangat spirit kami untuk menjadi
Partai politik yang modern.
Yang mengedepankan giat-giat anti korupsi.
Seketika itu juga dihantam.
Dengan isu-isu yang seperti ini.
Jadi PDI Perjuangan kooperatif sekali ya, Bang Terry ya.
Tapi kata teman Anda.
Masinton Pasaribu ketika tim KPK ini.
Harus dikonfirmasi juga ketika tim KPK.
Ingin menggeledah kantor DPP PDI Perjuangan.
Quote unquote yang publik ketahui, Bang Terry.
Ada semacam penolakan atau
Kita tampilkan dulu komentar dari rekannya.
Masinton Pasaribu boleh ditampilkan.
Ya, oke, Bang Masinton mengatakan gini nih ya.
Di detik Masinton titik dua.
Penyelidik KPK yang datangi DPP PDIP.
Nah, seberapa setuju tuh?
Anda, Bung Terry, ketika kita bicara.
Mengenai KPK yang.
Ingin menggeledah kantor DPP PDI Perjuangan.
Betulkah KPK bermotif?
Tadi saya kan katakan kita mendukung.
Setiap dan segala upaya penegakan.
Hukum yang dilangsungkan dan akan.
Dilangsungkan oleh KPK.
Nah, terkait dengan
Upaya penyidik KPK.
Atau penyelidik KPK yang datang ke kantor.
DPP. Saya kasih analogi begini.
Pesawat saja itu.
Boarding pass sesuai KTP atau tidak. Jelas ini.
Orangnya siapa dan akan kita berbayar.
Contoh kedua, pada saat zaman
Belanda saja, ya ada.
Ya, pemuka wilayahnya dihadapkan di situ.
Dikasih tahu ini.
Ada dari kepolisian, kepolisian ingin.
Menggeledah, ingin datang ke tempat.
Nah, sekarang ada upaya pro justisia, ya.
Kita nggak tahu orang itu siapa.
Mencoba untuk
Surat tugasmu mana?
Karena tidak bisa.
Dihadirkan, ya sekarang.
Kalau Mas jadi saya.
Wajar tidak kita katakan.
Kita akan tunggu ya.
Kita akan bukakan ruang.
Untuk teman-teman datang, silahkan.
Geledah, sita, sadap sekalipun.
Surat tugasmu kamu perlihatkan ke kami.
Itu saja. Dan itu tidak ada secara prosedur.
Administrasi itu tidak Tidak dikerjakan.
Penyelidik atau penyidik itu.
Kan nggak usah diajarkan.
Demi hukum dia harus tahu.
Dan dia juga harus tahu.
Tatkala datang akan ditolak itu.
Reaksinya akan macam-macam.
Termasuk juga adanya tafsir.
PDI Perjuangan tidak kooperatif jadinya.
Termasuk juga PDI Perjuangan tidak mau digeledah.
Nah, yang seperti ini kan harusnya.
Tidak boleh terjadi, makanya saya katakan.
Kita beri ruang untuk pimpinan KPK yang baru ini.
Untuk tetap melakukan.
Kita konfirmasi ke Bung Ali.
Bang Terry, kita konfirmasi ke Bung Ali ya.
Anda lihat seperti apa? Betulkah PD Perjuangan?
Atau KPK sendiri.
Tidak melengkapi syarat syarat prosedur tadi.
Dibilang oleh Bang Terry.
Baik, Mas Budi. Terkait yang
Peristiwa saat itu.
Ya di DPP PDIP.
Saat itu adalah proses penyelidikan.
Jadi bukan proses penyidikan.
Belum pro justisia.
Saat itu kita belum menetapkan tersangka.
Saat itu kita belum melakukan penyidikan.
Sehingga kami pastikan prosesnya.
Bukan penggeledahan, karena penggeledahan.
Menurut undang-undang sudah sangat jelas.
Itu adalah proses pro justisia dan itu adalah.
Kita tahu kita melakukan penyidikan adalah.
Setelah kami umumkan di Kamis malamnya.
Ini kan kejadian Kamis siang ya.
Gitu ya, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Kami bisa memastikan bahwa.
Tim yang turun ke lapangan.
Itu dipastikan dengan.
Dibekali surat tugas.
Itu kami dapat pastikan itu.
KPK turun ke lapangan.
Dibekali surat tugas. Ya.
Ini berdasarkan pengalaman kami juga.
Saya juga pernah menjadi penyelidik dan penyidik. Ya.
Dan tentu selalu.
Itu ada surat tugasnya.
Saat itu kita sudah tunjukkan.
Kan kita lakukan kan pengamanan tempat.
Satukan tempat dalam satu ruangan.
Di gedung DPP PDIP.
Ya taat aturan.
Taat hukum ketika kemudian mau.
Masuk ke tempat orang dalam proses penyelidikan ya.
Dalam proses penyelidikan.
Itu kemudian ya.
Harus apa namanya, izin dari.
Orang yang kita datangi.
Mas Ali, dari analisa Anda.
Setelah kami tunjukkan surat tugas.
Ternyata petugas harus berkoordinasi.
Dengan atasannya dan lain-lain lah begitu.
Dan itu memakan waktu yang cukup lama.
Sedangkan dalam waktu.
Ada tiga tempat yang kemudian.
Harus kami datangi untuk menstatus quo-kan.
Memasang KPKLN-nya.
Sing DPP PDIP.
Kemudian ada di ruang kerja.
Pak WS di KPU dan di rumah dinas.
Dalam waktu itu juga.
Kami harus menentukan waktu.
Ini waktu yang krusial, ini waktu yang penting juga.
Untuk kemudian bisa menghitung waktu.
Kira-kira cukup tidak?
untuk menghitung satu x dua puluh empat jam
Sehingga ketika teknis di situ terlalu lama.
Akhirnya teman-teman penyelidik.
Kemudian ke rumah dinas.
Kemudian dilakukan KPK London.
Kemudian tim bergerak kembali.
Ke gedung KPK untuk melakukan.
Jadi sekali lagi.
Kami pastikan tim ke lapangan.
Membawa surat tugas. Ya.
Jadi apa yang diinginkan?
Oleh KPK di PDI Perjuangan.
Di kantor DPP PDI Perjuangan.
Waktu itu tidak tercapai.
Dokumen dokumen atau sesuatu yang ingin dicari.
Sesuatu yang ingin ditemukan.
Akhirnya tidak tercapai karena.
Tidak dapat mengakses informasi di sana?
Oke Mas Budi, saat itu.
Baik, saat itu kami tidak.
Tidak dalam posisi akan.
Melakukan penggeledahan. Ya. Ini yang harus.
Penggeledahan atau penyidikan, sedangkan saat itu.
Ini harus clear dulu sehingga kami bukan mencari dokumen.
Mencari barang bukti, konteksnya begitu.
Baik di PDIP maupun.
Di KPU, di ruangan Pak WS itu rumah dinas.
Kita dalam konteks bukan mencari gitu.
Tapi memang status quo kan tempat.
Yang diduga sebagai jejak.
Salah satu jejak atau.
Jejak-jejak dari rangkaian perbuatan.
Dari orang yang kemudian tangkap.
Yang terperiksa tadi yang kita.
Amankan. Oke. Gitu. Mas Ali.
Menurut Anda wajar nggak? Jadi akhirnya.
Wajar nggak? Status quo kan salah satu ruangan.
Di gedung DPP PDIP karena masalah.
Teknis tadi lama, kemudian kita bergerak ke.
KPU, kemudian ke rumah dinas, dan kita harus kembali lagi.
Ke kantor KPK untuk.
Gelar perkara untuk menentukan.
Berdasarkan bukti permulaan cukup, siapa sih yang kemudian
Bisa kita jadikan.
Tersangka. Baik. Begitu. Mas Ali, wajar nggak?
Dalam waktu-waktu itu dan tempat-tempat.
Karena itu sama-sama pentingnya kita.
Waktunya juga penting kita dikejar.
X 24 jam, tempat-tempat yang lain.
Juga sama pentingnya gitu.
Kita berbicara dengan kualitas nanti ke.
Proses penggalian dari.
Alat alat bukti yang akan.
Setelah proses penyidikan. Baik, saya minta.
Komentar Bung Ferry dulu ya sebelum
Bang Terry lanjutkan deh. Bang Terry sudah.
Mengatakan paling tidak penyelidikan.
Itu kan tindakan.
Aparat penegak hukum berdasarkan.
Kepentingan hukum. Itu tindakan.
Pro justisia, termasuk penyelidikan.
Jadi aneh kalau kemudian.
Penyidik datang ke tempat orang.
Untuk melakukan eksekusi ya.
Dalam tanda kutip ya.
Itu tidak membawa identitas, tidak masuk akal.
Pasti membawa identitas.
Sekarang saya melihat ya.
Satu, bisa saja KPK.
Tidak punya perlengkapan yang cukup.
Sehingga ya kalau didatangi orang.
Ada orang yang marah-marah ya sudah.
Mundur saja. Kedua memang.
Tidak terencana dengan baik.
Sehingga begitu terhalang halangi.
Pindah lagi ke tempat yang lain.
Jadi banyak problematikanya. Tetapi
Memang ada beberapa hal yang menurut saya.
Ganjil dari penjelasan.
Beliau karena dikatakan Bang.
Arteri tadi bahwa.
Beliau lebih berupaya menengahi.
Suasana ya.
Kalau saya menangkapnya begini.
Bung Ferry ditahan dulu ganjilnya, kita akan lanjutkan.
Di segmen berikutnya supaya lebih enak.
kami akan segera kembali bersajudnya
Kalau Bang Terry bilang bukan drama.
Tapi publik melihatnya ini agak sedikit drama.
Ada ganjil-ganjil apa tadi?
Hal yang menarik ya. Tadi.
Mas Ali bilang sederhana.
KPK di lapangan lengkap identitasnya.
Kalau lengkap identitasnya.
Kenapa orang menghalang-halangi seolah-olah
Orang tidak diketahui identitasnya.
Kalau kemudian sudah.
Menunjukkan identitas tidak boleh masuk.
Itu kan menghalangi proses hukum.
Memang kalau pasal 21 iya.
Betul Mas Ali tadi mengatakan.
Harus dari penyidikan dulu. Tetapi.
Kan di KUHP dan segala macamnya.
Itu bisa juga dikenakan kan gitu ya.
Timbul pertanyaan besar kita.
Kok orang yang sudah
Dilengkapi identitas sebagai petugas.
Dihalangi dalam sebuah perguruan tinggi.
Nah, ini yang perlu dijawab.
Oleh KPK. Jangan-jangan.
Karena orang itu terlalu besar.
Di dalam itu tidak.
Terjangkau oleh kekuatan.
KPK karena begitu.
Mendominasinya orang yang menghalang-halangi.
Kalau di PD Perjuangan sendiri.
Kata Bang Terry tadi nggak.
Tidak ada surat, tidak ada prosedur.
Misalnya. Itu kan tuduhan yang serius.
Ya bagi KPK. Benar tidak?
Karena Mas Ali mengatakan bahwa.
Lengkap kok identitasnya.
Jadi yang mana yang benar, Bang Terry?
Atau Mas Ali. Sementara.
Bang Terry memuji Mas Ali. Saya sepakatlah.
Yang bagus ya, lebih bagus dari yang dulu.
Bahkan tidak hanya jadi.
Sejujurnya saya agak.
Bolak balik melihat KPK yang.
Yang sekarang ini.
Pertama disebutkan tadi ketika ke PT IKA.
Sama sekali nggak.
Dibekali oleh identitas.
Dan surat tugas. Sehingga.
Saking nggak ada bekal itu.
Petugas di dalam.
PT Ika melakukan tes urin.
Karena mungkin dianggap orang ini.
Yang datang ini ada kurang sehatnya.
Kan kira-kira gitu ya, sehingga dites urin.
Tapi ketika ke KPK, eh sorry.
Ke PDI Perjuangan dilengkapi dengan surat tugas.
Yang membedakan ini dan itu apa?
Kan prosesnya sama, yaitu penyelidikan.
Kalau ke
Pdi Perjuangan ada surat surat lengkap.
Ke PT IKA tidak ada. Karena
Dikatakan tadi ini terbuka dan tertutup.
Is oke, itu satu. Nah, yang kedua adalah.
Penyelidikan sampai sekarang ya.
Penyegelan ya istilahnya, bukan penggeledahan.
Terhadap PDI Perjuangan.
Itu sampai malam ini kita nggak tahu nasibnya seperti apa.
PDI Perjuangan menganggap ada upaya.
Dari pihak KPK.
Bahwa PDI Perjuangan.
Terlibat dalam kasus ini.
Dengan tindakan itu ya tentu saja.
Pernyataan PDI juga Perjuangan.
Juga bisa dibenarkan.
Karena penyidik KPK.
Telah datang ke PDI Perjuangan.
Kan kira-kira begitu loh ya. Tiba-tiba.
Cuma sampai di gerbang, pulang.
Dan sampai sekarang ada lagi tindak lanjutnya.
Respon PDI Perjuangan sendiri wajar nggak, Bung Rey?
Tidak ada tindak lanjut sampai sekarang sangat wajar.
Ngapain penyidik itu?
Dikirim ke PDI Perjuangan.
Kalau memang tidak.
Kalau PDI Perjuangan itu bukan objek.
Kan kira kira gitu. Apa maksud dan tujuannya?
Apa enggak bagian dari
Cara kerja KPK.
Untuk melakukan framing kepada PDI Perjuangan gitu.
Nah, yang ketiga nih.
Oleh karena itu menyelesaikan.
Persoalan ini kan karena PDI Perjuangan.
Menganggap nggak ada surat lengkap.
Kedua, karena sampai sekarang.
Nggak ada buktinya nih.
Sampai sekarang malam ini kira kira gitu ya.
Belum ada yang disebut dengan upaya.
Penyegelan itu gitu. Jadi.
Dari KPK ini selesaikan.
Di dewan pengawas nih.
PDI Perjuangan membuat laporan.
Ya, terhadap dewan pengawas.
Yang dilakukan oleh kpk.
Kan kira-kira gitu ya. Termasuk.
Di dalamnya adalah.
Datangnya penyidik KPK.
Yang tidak dibekali surat-surat lengkap.
Tapi apa yang membuat PD Perjuangan tetap
Kekeh bahwa petugas KPK.
Nggak boleh masuk ke kantor Anda.
Ya, saya tidak mau adu benar adu salah ya.
Tapi kalau menurut hukumnya.
Negara, penyelidikan itu.
Merupakan bagian dari.
Ya, penyelidikan itu.
Untuk menentukan ada tidaknya suatu.
Penyidikan nanti kita bicara orangnya.
Nah, itu yang pertama.
Apalagi baru bicara.
Penyelidikan tadi ya ditegaskan.
Menjelaskannya harus lebih.
Bicaranya lagi datang.
Dalam rangka apa?
Nggak ada kasus, ya, tidak ada.
Kemerdekaan, karena itu bagian yang merampas.
Kemerdekaan masuk ke ruang-ruang publik.
Ruang-ruang privat yang bukan kekuasaannya mereka.
Tidak ada redaksi undang-undang mana pun.
Memberikan kewenangan kepada siapa pun.
Yang ada adalah sita, geledah, sadap.
Clearance saja begitu. Kemudian yang kedua.
Bicara surat tugas.
Saya juga tidak mau berdebat.
Panjang-panjang lah. Nanti kan.
Para pihak ini kan juga akan.
Melakukan kontestasi hukum.
Dalam ruang persidangan, dalam.
Pembubaran dan pembuatan BAP.
Tapi yang kita katakan kita clear.
Ya, kita juga.
Punya legal basis sehingga.
Pada saat itu tidak memungkinkan.
Bagi penyidik KPK untuk.
Bisa masuk. Nah.
Ini juga harus menjadikan.
Pencermatan, bahan pembelajaran.
Bagi teman-teman KPK.
Nanti pada saat.
Penegakan hukum ke depan.
Agar lebih baik lagi.
Berikutnya lagi, kalaupun.
Sekuensnya, peristiwa hadirnya.
Itu kan setelah hadirnya dari PT IKA.
Mau tidak mau, suka tidak suka.
Kita tidak bicara status quo.
Tapi Anda mau datang untuk
Geledah sadap. Ya kita bicara fair aja.
Nggak mungkin orang datang hanya untuk status quo.
Begitu sita geledah sadap.
Anda harus dapat yang namanya.
Persetujuan dewan pengawas.
Oke, prosedur itu yang.
Saya infokan lagi, peristiwa ini kan tanggal.
Tanggal 9 lah.
Untuk PDI Perjuangan.
Anda bisa tahu kapan approval dari
Dewan pengawasnya itu baru ada tanggal
Tapi itulah, kita tidak mau main ke sana.
PDI Perjuangan ini.
Makanya kalau saya merasa ini kan nggak boleh dibiarkan.
Nggak boleh dipahami.
Karena kan Bung Arteria.
Yang mengusulkan revisi undang undang KPK.
Sehingga dibentuk dewan pengawas.
Ya kan? Karena menurut Bung Arteria.
Selama ini ada.
Mekanisme entah itu penyelidikan, penyidikan.
Penyitaan macam macam itu.
Yang kurang tepat, yang melanggar.
Prinsip prinsip penegakan hukum.
Nah, sekarang menurut pandangan PDI Perjuangan.
Situasi yang sama dilakukan lagi oleh.
KPK yang baru dengan undang undang yang baru.
Ini nggak boleh dibiarkan.
Karena itu saya mendorong PDI Perjuangan.
Untuk segera melaporkan.
Para orang orang yang dianggap.
Melakukan pelanggaran terhadap undang undang ini.
Kepada dewan pengawas.
Supaya dewan pengawas itu ada juga fungsinya.
Dengan mekanisme itu ada ini bukti pelanggaran.
Silahkan jawab dulu tadi. Keraguan-keraguan.
Orang-orang mengenai proses.
Di PD Perjuangan? Baik.
Baik Mas Budi, jadi pertama begini.
Yang perlu kami sampaikan ya terkait dengan operasi.
Tertutup tadi, penyelidikan tertutup dan penyelidikan.
Terbuka ya. Kami.
Kan kebetulan dari basicnya adalah.
Jaksa dan juga penyelidik dan penyidik.
Ya, artinya sudah terbiasa ada.
Kegiatan-kegiatan semacam itu. Kita tahu.
Saya mau cerita dulu nih terkait kegiatan.
Operasi tertutup ya. Tentunya kan.
Kita dibekali strategi-strategi tertentu.
Ketika kita melakukan operasi tertutup.
Akan mengamankan orang atau kita akan.
Mengamankan adanya dugaan tindak pidana.
Korupsi suap menyuap begitu otomatis.
Kan kita juga dengan strategi tertentu.
Kita tidak terbuka siapa kita.
Begitu ya, tidak menyatakan.
Identitas kita dan sebagainya.
Peristiwa di PT IKA itu.
Berbeda dengan ketika kita datang ke.
PDIP misalnya di tadi itu untuk.
Mengamankan status quo itu.
Proses apa peristiwa yang berbeda gitu.
Sekali lagi rangkaian di.
PT IKA adalah rangkaian besar ketika akan mengamankan.
Orang yang itu bagian.
Sudah diamankan sehingga kita mengembangkan.
Lebih lanjut begitu, kita akan mengampaikan.
Apa diduga bagian.
Dari proses operasi.
Tangkap tangan itu gitu ya.
Ketika kita mau datang.
Mengamankan status quo itu sudah.
Sudah jelas orang-orang yang kita amankan sudah.
Jelas, kemudian tinggal bagaimana nanti kita.
Mengumpulkan alat bukti berikutnya. Gitu.
Adalah konteksnya berbeda.
Ketika kita mengamankan tadi.
Ketika kita datang ke suatu tempat itu.
Dalam operasi tertutup sudah terbiasa itu.
Kita tidak mengeluarkan identitas kita.
Dan sebagainya, karena itu bagian dari operasi. Menuju
Tertutup begitu. Saya interupsi Mas.
Artinya strategi Begini ya. Saya interupsi sebentar.
Karena beliau kan mengaku sebagai
Satunya memang metodenya ada.
Jaksa. Mas Ali, saya interupsi.
Ingat bahwa ada cara-cara lain.
Penyadapan adalah salah satunya.
Surveillance, penyamaran, dan seterusnya. Itu.
Itu yang kemudian perlu digarisbawahi.
Gitu. Baik, Mas Ali. Itu digarisbawahi.
Saya interupsi. Itu yang Kemudian. Ferry ingin interupsi.
Mas Ali, karena beliau ini kan jaksa ya.
Sudah biasa dengan proses-proses ini.
Semua penegak hukum di dunia.
Ada konsep yang diakui universal.
Salah satu yang konsep universal itu adalah.
Setiap orang yang mau ditangkap.
Mau di OTT, mau di apa pun.
Perlu dikasih tahu ini yang.
Menangkap siapa, apa hak-haknya dan segala macam.
Masa KPK datang.
Tidak ada identitas rahasia mau.
Ngambil orang, bagi saya itu tidak masuk akal.
Mas Ali pasti tahu. Ke tempat.
Sepanjang pengetahuan saya, Mas Ali ini.
Pintar, sekarang saja yang kelihatan.
Mas Ali, monggo dijawab.
Sekalian diselesaikan apa namanya.
Diskusi kita di segmen ini.
Akal, Bung Ali, aduh.
Jadi begini Pak, ya.
Mas Budi ya, jadi begini ya Mas Budi.
Ketika kemudian baru.
Ini yang dimaksudkan Pak Ferry tadi itu.
Tentunya ketika kita nangkap orang cetak, tangkap.
Baru kita tunjukkan identitas ini.
Siapa kita begitu. Tetapi melalui
Prosesnya yang panjang itu.
Tentu kita punya strategi-strategi.
Kalau kita kemudian sudah
Terbuka dari awal siapa kita, siapa kita.
Enggak, Mas Ali, yang kita tanyakan proses.
Proses KPK di
Terbuka dan itu identitas kita harus lengkap.
Karena memang itu tidak ada.
Tidak ada kaitannya kemudian siapa.
Yang disampaikan Bung Ali ini kita semua.
Siapa kita ketika penyelidikan terbuka harus Yang aneh.
Karena kita memang di sana penyelidikan terbuka.
Kalau pendidikan tertutup, strateginya.
Yang aneh bagi kita.
Mas Ali yang terakhir. Yang terpenting itu.
Pun demikian ketika apa?
Peristiwa di PT IKA yang terjadi.
Semacam itu. Iya.
Saya kira Pak Ferry tahulah bagaimana.
Kemudian penyelidikan tertutup itu.
Strategi seperti apa.
Yang bingung Mas Ali yang terakhir.
Yang terpenting Mas Budi, yang perlu kami.
Kami garis bawahi.
Ini bagian dari strategi-strategi yang dilakukan.
Oleh tim di.
Bagian dari strategi.
Halo? Ya, lanjut.
Silakan, silakan Mas. Lanjut, lanjut.
Silakan. Silakan. Enggak, lanjut.
Silakan Mas. Mas Ali itu.
Kapan rencana penyegelan ini?
Bisa mendengar kami, Mas Ali?
Oh, kami mengalami kendala komunikasi.
Dengan Ali Fikri, terima kasih.
Mas Ali atas perbincangannya.
Terakhir sebelum kita tutup segmen ini.
Bung Ferry, ya saya setuju.
Dengan poin Mas Ali.
Soal tahapan yang beliau.
Jelaskan bahwa ada kerahasiaan.
Dalam tahapan penyelidikan di awal.
Tetapi yang kita permasalahkan.
Adalah proses mau.
Diambilnya seseorang oleh aparat.
Penegak hukum di PT IKA.
Karena dia harus sepakat ada.
Azas universalnya di sana. Harus.
Diketahui identitasnya. Nah.
Menurut saya Mas Ali hanya menjawab.
Di bagian awal, tapi tidak pernah.
Berani menjelaskan di bagian.
PT IKA dan di bagian di PDIP itu.
Terima kasih.
Apa namanya, bapak-bapak, kita akan.
Berganti ke topik lainnya atau.
Segmen lainnya bahwa Wahyu Setiawan tersandung.
Kasus suap pergantian antar waktu bagaimana.
Sebenarnya potensi korupsi.
Dan hengki pengki nih kalau kita bicara mengenai.
Paw ini kan jadi pintu masuk.
PAW katanya menjadi ladang atau pintu masuk baru.
Dalam korupsi. Harusnya ada suara musik.
Di sini. Tapi kita akan break dulu, kami akan segera kembali.
Ya, Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita tadi sudah diskusi soal.
Berbagai kejanggalan dan keganjilan.
Tadi kalau bicara mengenai apa yang terjadi.
Di awal tahun 2020 ini.
Ott atau operasi tangkap tangan KPK.
Kepada komisioner KPU itu.
Korupsi dan penyimpangan.
Terkait dengan pergantian.
Antar waktu yang tengah ramai.
Kita ketambahan tamu pada malam hari ini.
Bagaimana sih potensi korupsi?
Atau penyalahgunaan terkait.
Dengan PAW PAW yang mungkin.
Publik selama ini nggak ngerti, nggak paham dan mungkin.
Di elit partai. Kita sudah kehadiran.
Dua tamu istimewa pada malam hari ini.
Yang pertama ada mantan komisioner KPU.
Ada Bang Hadar Gumai. Bang.
Terima kasih sudah datang.
Dan di bangku penonton kita punya.
Mantan calon anggota legislatif.
Dari PD Perjuangan dari Dapil.
Kalbar 1, Pak Alexius.
Hakim. Pak Hakim, terima kasih.
Kenapa saya undang Pak Hakim di sini?
Sebagai mantan caleg.
Pdi Perjuangan karena kita bicara.
Mengenai di awal tadi.
Wahyu Setiawan bisa.
Tersandung kasus ketika bicara.
Mengenai pat gulipat di.
Pergantian antar waktu.
Pak Hakim ini punya.
Story nampaknya akan kita bagi kepada.
Anda bagi kepada cnn Indonesia.
Boleh kita tampilkan nggak apa sih yang terjadi?
Kepada Pak Hakim kita kasih.
Highlight sedikit supaya punya gambaran.
Nah, ini dari salah satu media.
Batal jadi anggota DPR.
Alexius Akim, oknum PD Perjuangan.
Sewenang-wenang dan langgar HAM.
Apa ceritanya, Pak Hakim?
Anda kok bisa gagal jadi
Apa yang terjadi pada Anda?
Dan apa hubungannya dengan PAW PAW yang
Sedang ramai di awal tahun 2020 ini.
Baik, terima kasih.
Demikian justru saya juga ingin bertanya.
Mengapa bisa terjadi seperti itu?
Seperti diketahui bahwa.
Pada pemilihan legislatif 2000.

Saya dari Dapil.
Memperoleh suara terbanyak kedua.
Setelah Pak Cornelis.
Nomor urut saya pada waktu itu.
Adalah nomor urut 7.
Nah, pada saat
Di tingkat provinsi.
Saya tidak akan cerita dari
Bagaimana penghitungan di tingkat.
Di sana kita sudah tahu semua.
Tentu ada saksi.
Tidak ada komplain pada waktu itu.
Lalu bagaimana penghitungan suara?
Di tingkat kecamatan.
Itu juga semua partai politik punya saksi.
Tidak ada komplain.
Yang anehnya itu setelah.
Penghitungan di tingkat provinsi.
Yang nomor 4.
Perhitungan yang di tiga provinsi.
Sehingga yang bersangkutan melakukan.
Laporan kepada Bawaslu.
Yang intinya menyatakan.
Ini ada terjadi.
Hal yang tidak enak.
Ini pasti ada.
Pertukaran, ada penambahan, ada pengurangan.
Dan lain-lain terhadap suara caleg.
Dan suara partai.
Anda yang dituduh? Saya yang dituduh.
Laporan yang bersangkutan.
Kepada Bawaslu Provinsi.
Dilakukan sidang acara.
Cepat pada waktu itu.
Melalui kuasa hukumnya.
Lapor lagi ke Bawaslu RI.
Bawaslu RI.
Putusan Bawaslu.
Clear sampai di situ.
Nah, setelah itu.
Melalui kuasa hukumnya.
Ke Bawaslu RI lagi.
Yang dilaporkan itu.
Panitia penyelenggara tingkat.
Kecamatan, yaitu PPK.
Di 6 kecamatan.
Laporan, kemudian diproses.
Sidang di sana.
Bawaslu RI pada waktu itu.
Sah dan meyakinkan.
Di 6 kecamatan dinyatakan bersalah.
Di 6 kecamatan untuk.
Diminta KPU RI.
C1 plano itu adanya di dalam.
Biasanya ini untuk membuka.
Ini terjadi dialog ini.
Ini harus perintah MK.
Kalau dalam aturan nggak boleh sembarang dibuka.
Nah, ternyata waktu itu ada.
Dibolehkan dengan catatan.
Ada saksi dari Bawaslu RI.
Dari provinsi, Bawaslu dan KPU.
Lalu dari kabupaten.
Bawaslu dan Panwas dan.
Tambah dengan Pemda setempat.
Jadi Pemda juga ikut.
Dilakukan penghitungan ulang.
Dilihat di sana. Ternyata apa yang terjadi justru.

Justru bertambah suara Anda? Bertambah.
Karena pada saat penghitungan.
Ditimpa di dalam gudang.
Jadi ini saya dilaporkan lagi.
Melalui Bawaslu RI.
Bahwa saya merusak.
Putusan melalui Bawaslu RI.
Lalu status laporan dihentikan.
Unsur-unsur tindak pidana.
Pemilu yang dituduhkan pada.
Pasal ada disebutkan di situ.
Baik, singkat dipersingkat Pak Hakim.
Artinya di sini clear.
Anda tidak melakukan pelanggaran pemilu.
Di sana. Tidak ada. Dan Anda.
Satu dari dua calon yang berhak.
Mendapatkan tiket untuk maju ke DPR.
Sesuai dengan prosedur.
Nah, yang saya jadi bahan pemikiran saya.
Setelah itu berlangsung.
Diambil alih partai internal.
Ini tinggal menjelang satu hari lagi.
Mau penetapan. Apa yang terjadi?
Apa alasan partai waktu itu, Pak?
Pelanggaran kode etik.
Kode etik yang mana saya nggak tahu.
Pada waktu itu.
Jeno mengundurkan diri.
Pemenang ketiga ya otomatis.
Yang pemenang keempat menduduki kursi kedua.
siapa pemenang keempat
Jadi alasan KPU tidak bisa menetapkan saya.
Karena tidak memenuhi syarat dipecat tadi.
Tidak memenuhi syarat, dipecat. Anehnya lagi.
Tanggal 20 November ini tadi.
Oleh DPP. Oke.
Ya, untuk mengikuti.
Rapat konsolidasi partai.
Oke. Tanggal 21.
131 di undangan itu. Anda jadi masih dianggap
Kader PDI Perjuangan. Kader PDI Perjuangan. Oke.
Ini yang mana yang benar?
Kalau saya masih kader PDI Perjuangan.
Berarti saya dong yang ditetapkan.
Apakah orang yang saat ini menjadi anggota DPR
Mewakili Kalbar 1 itu orang yang.
Melaporkan Anda, mempersoalkan.
Anda di persoalan. Ya, itu.
Oke, apa yang janggal dari
Dari proses ini dalam perspektif Anda Pak Hakim.
Singkat saja. Ya, janggalnya itu.
Dalam pemilu itu ada namanya penyelenggara.
Ada partai politik sebagai peserta.
Harusnya di penyelenggara ini.
Kalau udah clear ya clear. Oke.
Ya kan tidak bisa dulu langsung.
Diambil oleh partai politik.
Kalau ini yang terjadi.
Berarti nanti ke depan ini tetap jadi.
Fenomena yang menarik lagi.
Bapak melakukan gugatan nggak atas
Putusan DPP PDI Perjuangan itu?
Kenapa? Ya, saya tidak.
Mempunyai kemampuan untuk mengajukan gugatan.
Oke, meskipun Anda menyesali.
Pemecatan Anda tanpa.
Ada sesuatu yang jelas gitu.
Sekarang Bapak masih tetap.
Aktif setelah pemecatan itu.
Di PDI Perjuangan? Ya.
Tidak, karena saya sudah dipecat. Saya kan merasa dipecat, Pak.
Tadi kan dipecat kemudian tetap diundang.
Oke. Saya tidak hadir.
Tidak hadir. Tidak hadir. Bapak.
Sampai sekarang merasa sudah tidak jadi anggota.
PDI Perjuangan lagi. Oke.
Karena sudah dipecat.
Karena itu tadi penyebabnya sehingga saya tidak bisa.
Ditetapkan, kan selesai.
Oke. Dan Anda lihat itu putusan. Harusnya.
Yang menurut Anda.
Kurang atau janggal begitu, Pak.
Minta keadilan lah di sini nanti.
Bagaimana kita untuk membahas ini gitu.
Baik, baik Pak Hakim, terima kasih. Saya mau ke
Sebelum dijawab oleh Bang Terry.
Nanti apa sih yang terjadi di PDI Perjuangan?
Anda lihatnya gimana Mas Hadar peristiwa seperti ini?
Yang saya pun kecewa ya.
Ada sejumlah partai politik.
Seenaknya saja gitu.
Kita tahu betul.
Di dalam sistem pemilu kita.
Itu adalah sistem proporsional.
Dengan daftar calon terbuka.
Dari sistem ini.
Di dalam penetapan siapa.
Yang menjadi calon terpilih.
Adalah yang memperoleh.
Dari yang dia.
Peroleh masing-masing calonnya ya.
Nah, tetapi.
Setelah pemilu jelas selesai.
Hasilnya sudah ditetapkan.
Beberapa partai politik.
Mau menentukan yang terpilih itu adalah yang ini.
Bukan yang memperoleh.
Nah, menurut saya ini.
Cara yang keliru.
Bertentangan dengan undang-undang.
Dan merusak sistem.
Pemilu kita. Kasus Pak Hakim ini?
Satu dua atau banyak?
Mas Hadar? Ada beberapa ya.
Jadi mungkin belasan angkanya ya.
Saya tidak ingat persis. Cukup banyak berarti ya.
Nah, tetapi sayangnya juga.
Begitu di dalam kasusnya.
Penyelenggara pemilu tidak cukup.
Dari para caleg.
Yang diberhentikan. Oke.
Karena kalau kita tanyakan.
Apakah Pak Hakim sudah juga dapat surat?
Saya dengar sudah dapat, Pak.
Sampai hari ini jangan mendapat membaca juga nggak ada.
Nah, misalnya itu.
Dari rakyat pemilih.
Yang asumsinya mereka memilih.
Karena dianggap inilah yang terbaik.
Buat wakil kami gitu kan.
Dan undang-undang jelas menyatakan.
Suaranya terbanyak gitu kan.
Nah, ini tidak terjadi.
Kasusnya waktu itu ya, itu mungkin.
Kan di depan TV juga ya kalau nggak salah.
Rapat pleno di Jakarta kan.
Dalam hal ini PDIP.
Pak Hakim dari PDIP.
Mohon maaf saya harus menyebut karena.
Supaya jelas ya, Bang Arteria.
Itu mengatakan bahwa.
Adalah yang nomor 4.
Suara yang nomor 4 ya.
Karena ini sudah.
Dan ada satu lagi calon.
Sudah mengundurkan diri.
Penyelenggara pemilu menurut hemat saya.
Seharusnya memastikan dulu.
Jadi jangan hanya mendengarkan.
Dengan daftar calon terbuka.
Artinya apa? Suara rakyat.
Itu harus diperhatikan.
Nah, ini tidak terjadi.
Jadi yang bersangkutan itu.
Tidak diberikan ruang yang cukup.
Untuk membela dirinya.
Menjelaskan posisinya dan seterusnya.
Berarti Anda lihat ada yang salah dari
Sistem, dari juga.
Memang perilaku partai politik?
Ataukah atau apa yang salah?
Kita akan bahas itu.
Termasuk Bang Terry akan menjawab.
Apa namanya tadi keresahan Pak Hakim usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Baik, Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita tadi sudah mendengar pengakuan dari Pak Hakim.
Sebelum kedua punggawa punakawan.
Di sini saya akan ke Bang Terry.
Anda harus menjawab lah, paling tidak partai Anda.
Tadi berkali-kali disebut. Apa sih sebenarnya?
Yang terjadi atau Anda punya perspektif lain?
Ya, saya ini mantan Ketua Badan Bantuan Hukum.
Ladang korupsi baru.
Saya pikir di partai kami itu.
Tidak pernah ya ada seperti itu.
Nah, yang kalau konsepnya.
Beliau ini bukan dalam posisi PAW.
Karena belum ditetapkan sebagai.
Anggota dewan terpilih.
Dengan kejadian yang
Yang Harun siapa itu?
Itu juga tidak ada kaitannya dengan.
Padahal proses ini jauh-jauh.
Hari sebelum ditetapkan pasangan calon terpilih.
Mengatakan sepanjang pengetahuan terbaik saya.
Di PDI Perjuangan saya tidak.
Pernah mengalami itu, tapi nggak tahu.
Kalau memang beliau ini kan.
Bahasanya bermuatan hukum dan.
Patut juga dilakukan pengujian secara hukum.
Itu saya hanya mengatakan.
Demikian. Oke, kalau menurut Anda.
Apa yang terjadi pada
Ini kan mungkin Pak Hakim hanya salah satu kasus Beli.
Yang mungkin kalau kata Mas Hadar tadi ada.
Banyak sekali beberapa, paling nggak belasan.
Kasus kasus seperti ini. Apa yang membuat
Kemudian hasil pemilu.
Pilihan rakyat itu bisa.
Diputar balikan dengan sangat mudah.
Oleh diskresi partai.
Ya, karena ada celahnya memang ya.
Celahnya itu yang tadi salah satunya digambarkan tadi.
Oleh Pak Alex ya.
Jadi diberhentikan, tapi tiba-tiba.
Juga ada yang mundur itu.
Dengan alasan yang kita juga nggak tahu.
Kan sebetulnya gitu ya.
Last minute mundur gitu, bukan dari awal.
Juga yang bersangkutan mundur.
Itu praktek praktek yang lama. Tapi secara umum menurut saya.
Karena punya partai sendiri.
Punya pertimbangan untuk mendukung.
Orang orang untuk siapa yang prioritas mereka untuk.
Menang dan seterusnya gitu.
Awalnya sih mereka tentu saja.
Ketentuan undang undang yang mengatakan pilih aja semua.
Nanti ternyata orang orang yang.
Mereka jagokan ini nggak menang.
Ya dibuatlah mekanisme mekanisme yang seperti yang sekarang ini.
Ya. Ada yang melalui mekanisme.
Yang menurut kesadaran dia sendiri.
Akhirnya mundur, mundur, mundur.
Yang diinginkan itu yang menang kan kira-kira.
Ada seperti kasus Wahyu ini kan.
Melalui proses pengujian.
Di MA dulu gitu ya.
Kemudian aturannya dirubah ya.
Dan seterusnya gitu ya.
Ada yang sedikit agak lebih kasar ya.
Yang bersangkutan langsung dipecat pecat aja gitu.
Baik sebelum penetapan.
Hasil pemilu maupun.
Nanti dalam proses paw.
Ini kan bukan lagi di wilayah persoalan.
Mengatur sistem, lebih pada etika politik gitu.
Partai bisa nggak?
Menghormati suara rakyat. Kan di situ.
Kan itu sesuatu yang nggak bisa kita.
Buat hukumnya gitu loh bang.
Ini yang rakyat sudah memutuskan.
Bahwa Pak Alex inilah yang mendapat.
Suara terbanyak kedua. Kan kira-kira gitu.
Secara fair melalui pemilu.
Yang juga fair gitu loh, Pak. Sekarang.
Pertanyaannya, apakah partai
Mau menerima fakta ini.
Menerima kenyataan ini gitu.
Bagi sebagian partai yang nggak mau menerima.
Terjadilah proses proses ini kan kira kira gitu.
Kalau Pak Hakim, menurut Anda.
Kasus Anda ini apa yang membuat Anda
Kemudian akhirnya tersingkir. Aroma apa?
Yang Anda cium di luar proses?
Tadi prosedural, proses administrasi sudah.
Dijalankan. Baik, saya tidak.
Berpikir negatif ya, ada terjadi.
Hal-hal yang tidak.
Yang mungkin serupa, apalagi yang serupa dengan yang.
Tapi yang justru.
Jadi pemikiran saya.
Ini kita memberikan.
Pembelajaran politik yang keliru.
Untuk bangsa dan negara yang.
Tercinta ini. Ini saya kira. Oke.
Mengapa saya katakan demikian?
Mulai saat mendaftar.
Penetapan ini sebetulnya ranahnya.
Penyelenggara. Kalau menurut
Belum, itu bukan.
Ranahnya partai politik. Oke.
Nah, setelah pelantikan.
Nah, baru diserahkan.
Ke praksinya masing-masing. Ini loh.
PDIP, ini loh Gerindra dan seterusnya.
Terserah setelah itu.
Itu pun kalau memang ditemukan.
Apa yang membuat Anda tidak mau melakukan perlawanan hukum, Pak Hakim?
Kalau Anda merasa Anda benar.
Ya, saya merasakan satu capek.
Ya kan, bertarung.
Sekian bulan itu lelah, Pak.
Yang kedua itu tidak memungkinkan untuk.
Memenangkan pertarungan itu. Saya udah pesimis.
Anda pesimis, makanya kemudian.
Anda memilih untuk ya terima saja.
Nasib gitu ya. Bung Ferry, problem.
Nanti sebelum Mas Hadar. Jadi.
Selalu penyimpangan di ruang ruang politik.
Tidak melibatkan satu dua orang.
Ini kejahatan tim.
PAW seperti ini.
Tidak bisa sendirian.
Kasus Pak Hakim.
Terkait kasus Mulan Jamila.
Kasus PAW di PDIP.
Yang melibatkan Pak Wahyu Setiawan.
Paripurna ya. Ada di
Partai, ada di peradilan.
Ada di Penyelenggara.
Ada mata rantai yang.
Kita tahu ini ada relasinya.
Tetapi sulit dijelaskan.
Karena harus dibuktikan di pengadilan terlebih dahulu.
Semestinya dalam kasus seperti ini.
Yang harus ditonjolkan.
Kerugian itu tidak hanya sosial.
Kepada sosok Pak Hakim saja.
Tetapi kepada pemilih.
Orang yang berharap.
Untuk kemudian memperjuangkan aspirasinya.
Kini nilainya tidak ada.
Dalam kasus PAW yang.
Melibatkan Mas Wahyu dan PDIP ya.
Begitu panjang listnya.
Yang melibatkan publik banyak ya.
Kader-kader PDIP yang memilih.
Calon-calonnya ini dirugikan besar.
Misalnya ketua umum PDIP.
Bu Mega itu selalu konsisten.
Kalau ada kader-kadernya.
Yang bermasalah seperti ini selesai.
Nah, saya menunggu ini.
Kondisi yang melibatkan kader-kader.
PDIP yang ada saat ini.
Oleh Bu Mega secara konsisten.
Atau tidak. Karena kejahatan ini.
Tidak merugikan PDIP saja.
Tetapi orang yang bersimpati.
Dan memilih PDIP. Nah, itu yang.
menurut saya yang perlu dipertimbangkan
Saya ingin kembali mengingatkan bahwa.
Satu sistem yang kita
Pilih untuk kita gunakan itu.
Ada makna tertentu.
Dan kita harus
Jadi kalau tadi dikatakan.
Rakyat pemilihnya itu.
Kurang diperhatikan, iya.
Sampai hari ini saya mendengar Pak Hakim ini pun.
Ditanyakan oleh para pemilihnya.
Nah, sistem kita itu.
Bukan sistem yang proporsional.
Dengan daftar calon tertutup.
Itu beda sekali. Kalau yang tertutup.
Memang partai politik.
Kemudian dalam menentukan siapa.
Yang terpilih itu sudah jelas.
Kita tidak mencoblos calegnya langsung.
Yang akan terpilih kalau memang partai itu.
Dapat kursi yang nomor satu.
Kalau dapat dua kursi, nomor satu dan nomor dua.
Tetapi kalau sistem terbuka.
Itu suara terbanyak.
Yang didapatkan oleh calegnya.
Masing-masing. Nah.
Itu penting sekali.
Harus kita perhatikan. Makanya.
Saya sangat kecewa ada partai-partai.
Politik yang kemudian mencari.
Untuk menentukan yang terpilih.
Adalah yang ini nih.
Ibarat kalau kita main.
Pertandingan main bola misalnya.
Semua itu harus clear dari awal.
Aturan mainnya seperti apa?
Jangan cari-cari cara.
Setelah hari pemungutan suara.
Kita mau ngatur yang lain lagi.
Nah, itu dia. Menurut saya itu.
Keliru besar. Nah, jadi.
Ini harus dibenahi.
Kembali mengenai chance.
Di penyelenggara pemilu.
Chance itu ada. Tetapi kalau mau
Masuk di pintu.
Ini memang ada dua ya, kita bedakan.
Penggantian antar waktu.
Dan penetapan calon terpilih.
Kalau penggantian antar waktu.
Kita bicara mereka-mereka yang sudah menjadi.
Anggota dewan. Nah, kalau yang pertama.
Menuju menjadi anggota dewan.
Yang ada di level undang-undang.
Maupun penyelenggara pemilu itu sudah.
Sangat jelas gitu. Jadi ruang.
Untuk merubah-rubahnya itu sebetulnya kecil.
Jadi ada sistem pertahanan sendiri.
Sebenarnya di penyelenggara, baik di.
Undang-undang, di peradilan ataupun di mana pun.
Dan bagaimana sekarang kita berkolaborasi.
Partai politik terutama Bang Terry ke depannya.
Untuk menutup karena celahnya sudah.
Ada ya kalau nggak ada celah juga dicari-cari celah.
Bagaimana kita punya komitmen yang sama.
Untuk bisa menghargai hasil pemilu.
Kemudian menutup ruang-ruang.
Antara yang publik tidak.
Begitu tahu ini. Kami akan segera kembali.
Usai jeda. Tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih bersama kami, kasus Wahyu.
Bang Terry itu menunjukkan bahwa.
Mungkin partai politik atau oknum.
Misalnya memakai celah-celah ini.
Untuk bisa memanfaatkan.
Dan melakukan korupsi di situ. Bagaimana partai
Politik ke depannya sistem pemilu.
Kita perundang undangan Anda.
Anggota DPR untuk bisa mencegah.
Menutup ruang-ruang yang bisa menimbulkan.
Kebetulan juga saya mantan anggota Komisi 2.
Di bidang kepemiluan sama Pak Hadar kala itu.
Kalau logika akal.
Sehat Pak Hadar ya.
Tidak ada ruang.
Bahkan sekecil apa pun.
Menurut hemat kami.
Apalagi upaya koruptif.
Undang-undang KPU-nya begitu detail, Pak.
Dengan yang namanya PKPU beliau nih.
KPU punya peraturan.
Punya yang namanya Perbawaslu.
Makanya yang saya katakan tadi.
Kalau urusan normanya sih.
Tidak, saya pikir sangat kecil sekali.
Itu untuk dimainkan.
Nah, saya juga ingin
Beliau bukan masalahnya PAW.
Harun itu juga.
Penetapan pasangan calon terpilih.
Yang ternyata bisa diterobos.
Potensi penyelewengan juga tuh, Bang.
Misalnya ada potensi penyelewengan.
Atau hengki pengki atau ruang-ruang gelap.
Transaksi juga nggak dalam proses itu?
Meskipun bukan PAW gitu.
Ya, saya pikir sulit, tapi kalau
Dari ceritanya beliau nanti disilahkan.
Kita selalu terbuka.
Dan pintu kita juga selalu terbuka untuk.
Silahkan dibuktikan dan kalaupun.
Memang diketemukan harus diproses hukum.
Saya sepakat sama beliau ya.
Nah, kemudian masalah yang seperti ini.
Hal yang biasa.
Kami ini berkali-kali ada.
Pergantian anggota DPR, ada yang meninggal.
Ada yang kami berikan sanksi dan sebagainya.
Sejauh ini tanpa ada urusan yang namanya uang.
Karena partai sendiri punya aturan partai.
Saya kasih contoh.
Untuk PAW dan mengganti itu.
Tidak cukup main satu orang.
Tidak cukup hanya ketua umum.
Nggak bisa Ibu Mega sekalipun.
Mas Hasto Sekjen ngatur-ngatur begini.
Tetapi harus melalui mekanisme yang namanya
Rapat pleno di hadapan DPP.
Dan banyak sekali.
Semuanya banyak yang gagal.
Tapi memang kalaupun.
Nanti ada cerita yang seperti ini.
Tentunya kami juga akan coba cari tahu.
Kebetulan saya sudah tidak di.
DPP partai, Pak.
Jadi kami akan coba cari tahu dan mudah-mudahan saja.
Kita berharap ya.
Nggak seperti itu.
Kemudian saya kasih tahu yang kedua mengenai masalah Harun.
Itu murni juga bukan masalah PAW.
Materi Bang Hadar.
Itu terkait dengan PKPU 4 dan PKPU 3.
Kewenangan parpol terkait dengan.
Calon yang meninggal.
Memang tafsirnya benar.
Kalau sudah selesai, suara itu adalah.
Kewenangan parpol lah untuk itu.
Tapi di aturannya kewenangan parpol.
Nomor urut yang perolehan suaranya lebih tinggi ya Pak Hadar ya.
Terbanyak kedua, yang istilahnya seperti itu.
Banyak berikut. Partai politik.
Kalau ini kewenangan parpol.
Ya, daulat partai.
Punya kewenangan untuk mendistribusikan suara.
Parpol ke salah satu pasangan calon.
Oke. Dijawablah oleh
Mahkamah Agung. Boleh. Ya.
KPU nggak mau terima.
Kita rapat lagi.
Nah, akhirnya apa?
KPU rubah ya.
KPU-nya tetap. Nah, ini di sini ceritanya kan begitu.
Nah, saya juga bingung.
Tiba-tiba oleh KPK tadi.
Dikaitkan dengan adanya.
Apa yang disuap?
Gitu loh. Dan penyuapnya apa mau menyuap untuk
Kegagalan itu aja saya hanya gambarkan.
Tepuk tangan untuk Bang Terry. Kita akan break dulu.
Di segmen terakhir saya akan minta pendapatnya.
Dari semua narasumber bagaimana mengembalikan.
Nama baik KPU karena agenda politik kita.
Masih banyak ke depan kepercayaan.
Dan trust publik itu menjadi salah satu.
Yang paling penting. Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di Kupas Tuntas. Baik. Anda masih di Kupas Tuntas, Presiden Wahyu ini membuat banyak orang berpikir ulang atau mungkin meragukan kualitas dan integritas KPU. Padahal agenda-agenda politik
Politik kita menanti di depan mata, salah satunya Pilkada 2020. Saya mau minta closing statement Bang Ferry, Bung Rey dan juga
Saya berkeyakinan ya KPU secara
Komisioner yang tertinggal.
Sulit terlibat dalam perkara ini. Kenapa?
Sulit terlibat, bukan tidak mungkin.
Tidak ya, tapi sulit terlibat.
Karena secara mayoritas mereka menolak.
Nah, harus diingat proses pergantian ini.
Eksplisit ya di dalam.
Pasal 426.
Ayat 1, 2, 3 Undang-Undang Pemilu.
Penentuan calon terpilih.
Calon yang terpilih suara terbanyak.
Meninggal dunia itu sudah eksplisit.
Digantikan oleh calon.
Yang memperoleh suara terbanyak.
Berikutnya. Jadi eksplisit.
Mahkamah Agung itu.
Karena kan GR di Mahkamah Agung.
Yang utama sudah mengatakan.
Kalau ada yang meninggal dunia.
Diganti orang yang memperoleh.
Suara terbanyak berikutnya.
Tiba-tiba muncul pernyataan.
Apa putusan yang mengatakan PKPU.
Bertentangan dengan undang-undang pemilu.
Padahal undang-undang pemilu menurut saya janggal.
Ditambah dengan fatwa.
Yang memerintahkan harus.
Menjalankan putusan Mahkamah Agung. Dengan.
Basis ini apakah kita bisa menatap
Agenda agenda politik ke depan.
Dengan lebih percaya diri.
Dan lebih percaya bahwa ini akan.
Publik hanya bisa meningkat kepercayaan dirinya.
Apabila proses penegakan hukum.
Seadil-adilnya tanpa pandang bulu.
Kalau ini tidak terjadi, jangan berharap.
Publik akan mempercayai.
Seluruh proses hukum.
Dan demokrasi yang ada.
Baik, terima kasih.
Bang Ferry. Itu penutup dari Bang Ferry, Bung Rey. Terakhir dari
Saya kira bukan hanya tergantung kepada KPU.
Tapi tergantung juga.
Kepada lembaga lembaga lain.
Dalam hal ini adalah Bawaslu yang paling dekat.
Di mana peranan.
Besar Bawaslu untuk memastikan.
Seluruh proses pelaksanaan pemilu ini.
Dilaksanakan sesuai dengan ketentuan undang undang.
Nggak perlu terjadi kalau Bawaslu-nya bekerja.
Bahwa nggak boleh.
Ada trik macam macam dan seterusnya itu.
Entah itu dalam proses penetapan suara.
Maupun di dalam proses.
Piawai di masa yang akan datang gitu.
Nah, oleh karena itu.
Saya sering kali mengatakan juga.
Jangan Bawaslu menganggap ini masalah KPU.
Tapi itu juga masalah.
Dan menunjukkan efektivitas.
Dari pengawasan mereka selama ini. Ini yang pertama.
Yang kedua, juga harus.
Diberi tuntutan kepada partai politik.
Ini misalnya PKPU kan.
Sebelum disahkan kan.
Dipersetujui oleh mereka sendiri sendiri.
Ya, nggak ada PKPU tanpa persetujuan partai politik.
Kalau mereka tidak setuju.
Pada PKPU itu jangan setelah.
Kasus muncul baru PKPU.
Mestinya kan jauh jauh hari juga mereka PKPU.
Misalnya poin ini.
Kalau mereka menganggap KPU keliru.
Menafsirkan undang undang, mereka udah bisa langsung.
Jadi jangan, yang saya mau katakan itu adalah.
Jangan partai politik ingin mengubah.
Aturan hanya untuk kepentingan.
Dirinya sendiri gitu loh. Bukan untuk.
Kepentingan bangsa dan negara gitu.
Apalagi kalau kepentingan itu untuk
Meloloskan satu dua orang.
Tidak sangat tidak benar.
Jadi kembalikan ke partai politik lagi.
Ethicsnya dan willingness.
Bukan hanya etiknya, tanggung jawab mereka secara moral.
Ini undang undang disetujui oleh mereka.
Ini PKPU disetujui.
Oleh mereka. Kemudian.
Setelah kalau mereka merasa.
PKPU ini nggak cocok dengan pikiran mereka.
Mestinya jauh jauh hari mereka.
Melakukan uji materi kan, bukan setelah.
Ada kasus. Dan yang kedua.
Mestinya PKPU mereka muji.
Untuk kepentingan bangsa dan negara.
Bukan untuk kepentingan untuk.
Meloloskan satu dua persoalan.
Nah, itu yang kedua. Nah, yang ketiga tentu saja.
Dalam hal ini peradilan.
Sejauh mana peradilan pemilu.
Kita ya, entah itu MA atau.
Mahkamah Konstitusi atau pengadilan lain.
Keseluruhan maksud dari.
Undang-undang ini. Jadi jangan cuma.
Satu pasal diajukan, satu pasal itu.
Dikuliti, mereka putuskan tersendiri.
Padahal itu bertentangan dengan.
Semangat membangun sistem yang baik.
Terima kasih Bung Rey. Bang Terry singkat saja.
Sebelum nanti ditutup oleh Mas Hadar. Ya, tadi dibilang.
Kalau punya kepentingan sebenarnya kalau.
Dilihat judicial review kami itu jauh-jauh.
Hari sebelum adanya.
Penetapan pasangan calon terpilih. Tapi
Itulah, ini hanya sekedar info untuk Bang Rey. Oke.
Oke, oke, terima kasih.
Untuk Bang Terry. Mas Hadar.
Silakan tutup dialog kita malam hari ini. Ya, bahkan.
Kalau saya melihat.
Judicial review itu diupayakan.
Jauh-jauh hari justru semakin kelihatan.
Upaya yang sistematik.
Dan direncanakan betul oleh partai politik.
Sistem yang ada ini. Gitu.
Dan itu menurut saya satu upaya.
Yang tidak tepat karena undang-undang.
Sudah jelas hari.
Pemungutan suara sudah selesai, kenapa
Kita mau mencoba-coba paskanya.
Gitu. Jadi kita seharusnya.
Saya melihat putusan-putusan.
Mahkamah Agung ini.
Seterusnya itu tidak memberikan landasan.
Sama sekali kepada KPU.
Untuk mengubah dan.
Terbukti tidak ada yang dirubah. Saya cukup.
Bangga untuk itu ya.
Memang saya sedih, saya
Kecewa, saya marah karena.
Ada anggota KPU.
Yang tertangkap tangan.
Tetapi persoalan ini.
Tidak hanya di penyelenggara.
Saja menurut hemat saya.
Tidak mungkin ini bisa terjadi kalau.
Tidak ada yang menggodanya.
It takes two to tango, nggak mungkin itu.
Yang menggodanya itu menurut.
Pengalaman saya memang banyak.
Ya, oknum lah ya.
Dari caleg, dari.
Partai gitu ya.
Sehingga memang kita harus.
Gigih menghadapi itu.
Nah, yang belum ada di KPU ini.
Adalah sistem untuk.
Mengontrol pencegahan tindak tindak.
Di dalamnya itu yang belum terbangun.
Dan ke depannya itu yang harus diperkuat.
Ya, perlu diperkuat. Misalnya saja untuk
Bertemu, berkomunikasi dengan.
Sendiri-sendiri itu harus betul-betul.
Dilarang, saya tahu Bung Arteria mau.
Merespon, tapi kasih saya dulu.
Biar tuntas ya.
Nah, itu harus dibangun.
Nah, mari kita sama-sama.
Kita semua kepada penyelenggara.
Karena tugas mereka itu sangat penting.
Penyelesaian hukum ini menjadi kuncinya juga.
Cepat, tuntas gitu sehingga.
Jelas betul bahwa ini persoalan persoalan.
Bukan lembaga tetapi.
Oknum tertentu saja gitu. Karena.
Peran mereka sangat besar ke depan. Mana mungkin kita.
Mau menerima hasil pilkada.
Hasil pemilu kalau penyelenggaranya kita.
Tidak bisa percaya. Baik, terima kasih.
Kepada Mas Arya, terima kasih Bapak-bapak, mohon maaf.
Bang Terry, waktunya sudah habis. Yang paling penting.
Apa yang terjadi di 2020 ini.
Bukan menjadi mendung bagi penyelenggaraan pemilu.
Dan pilkada kita, agenda-agenda.
Politik kita ke depan. Mudah-mudahan ini.
Menjadi awal dari.
Musim cerah politik kita karena.
Peristiwa-peristiwa jelek akan menjadi.
Pembelajaran ke depan. Oke.
Terima kasih, terima kasih Bapak-bapak, terima kasih teman-teman mahasiswa.
Ujian sulit yang
Dialami KPK dan KPU di awal tahun ini.
Semoga saja tidak membuat tumpul kinerja.
Kedua lembaga khususnya menyambut.
Gelaran Pilkada serentak 2000.
Demikian Kupas Tuntas malam hari ini.
Harusnya ada musik di sini. Saya Budi Adiputro.